Pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami.
Selain rasa, tampilan pada suatu makanan merupakan hal penting.
Seperti cake unik yang satu ini.
Cake didekorasi layaknya sebuah karya seni.
Menggunakan bahan dasar gula, dibentuklah bongkahan batu.
Sehingga tampak seperti batu kristal yang menempel pada dinding cake.
Lihatlah tampilan cake ini, cantik ya.
Bongkahan batu kristal yang menempel memang menjadi ciri khas cake yang sedang tren saat ini.
Namanya Geode Cake.
Jadi Keke itu sekarang tuh kan lagi hits banget, lagi happening banget secara global.
Nah, sekarang tuh baru masuk ke Indonesia kan.
Nah, makanya kita ngelihat peluang itu dan ngelihat di Kota Bandung.
Ternyata belum ada yang ngejual, belum ada yang bisa bikinnya.
Akhirnya kita pelopornya di Kota Bandung.
Di Two Sisters Cake. Nanti ya, Bu, ya.
Proses pembuatannya sederhana.
Pertama, buat bolunya terlebih dahulu.
Telur dan gula diaduk hingga mengembang dan berwarna putih.
Tambahkan terigu, susu bubuk, dan butter.
Aduk hingga rata.
Masukkan adonan ke dalam loyang.
Panggang hingga matang dengan suhu 180 derajat Celcius.
Selanjutnya, olesi bagian atas bolu dengan cream cheese.
Olesi seluruh bagian dengan buttercream.
Lalu beri krim warna ungu.
Lubangi bagian samping lalu hiasi dengan bebatuan geode yang terbuat dari gula.
Agar lebih cantik, beri hiasan coklat putih dan bunga dari buttercream.
Inilah hasilnya, amethyst geode cake yang super cantik dan terlihat mewah, siap memanjakan lidah.
ini adalah hasilnya
Dan ini benar-benar terlihat seperti sungguhan batu kristal.
Nah, tren cake batu kristal ini sudah ada sejak tahun 2015.
Sang pencipta Vicky Ken membuat puncak cake dengan hiasan mirip seperti batu geode.
Dan tren ini pun merambah ke berbagai negara.
Salah satunya adalah di Indonesia.
Cake ini awalnya dibuat untuk mengikuti kompetisi di
Louisiana, Amerika.
Karena tampilannya yang mewah, geode cake ini pun menjadi incaran para penikmatnya.
Iya, jadi aku lagi mau cari kue untuk teman.
Terus kebetulan di Bandung ada nih JOD Cake yang lagi happening itu.
Aku suka karena bentuknya tuh unik banget dan kelihatan elegan aja gitu.
Jadi ya udah deh, langsung ke sini.
Bagaimana dengan Anda?
Tertarik untuk mencobanya?
Dian Permatasari, Bandung.